Selanjutnya, danau yang jernih ini menjadi tempat yang indah untuk dikunjungi.
Di Kalimantan Timur, tepatnya Kabupaten Berau, ada sebuah danau yang terkenal karena kejernihannya.
Dan juga bisa berubah menjadi dua warna. Berikut liputannya.
Sebelum menuju Danau Nyadeng, pengunjung harus menyusuri sungai dengan perahu ketinting dari Desa Merabu.
Kecamatan Kelay, Kabupaten Berau.
Waktu yang diperlukan sekitar 30 menit, setelah itu pengunjung kembali menyusuri jalan setapak hingga sampai di Danau Nyadeng.
Selain melalui sungai, pengunjung juga bisa berjalan kaki dengan waktu tempuh sekitar 1,5 jam melewati hutan.
Danau Nyadeng merupakan salah satu objek pariwisata yang menarik untuk dikunjungi.
Air di danau ini bisa berubah warna menjadi hijau atau biru.
Pengunjung juga bisa berenang serta bercengkrama dengan ikan-ikan yang ada di danau.
Danau ini adalah sumber.
Mata air dari pegunungan Kars yang kurang lebih luasannya 1 hektar.
Untuk wisata peminatnya sangat banyak.
Jadi ini salah satu ikon menurut saya yang ada di Kampung Merabu.
Karena danaunya memang bagus, bersih, kemudian sangat dingin.
Banyak juga ikan-ikan yang berani muncul dekat ke pengunjung waktu berenang.
Sayangnya objek wisata ini belum dikelola dengan baik oleh pemerintah setempat.
Hingga jumlah pengunjung pun belum terlalu banyak.
Saat ini sebagian besar pengunjung justru berasal dari luar negeri.
Kalau untuk potensi wisata sebenarnya masih lebih banyak itu pengunjungnya itu dari luar negeri.
Tentunya kami berharap penuh kepada pemerintah daerah.
Bahkan pemerintah provinsi, bahkan pemerintah pusat untuk.
Perhatikan juga kami di sini.
Karena walau bagaimanapun kami berusaha.
Kalau tidak diperhatikan oleh pemerintah.
Tentunya akan lambat perkembangannya.
Selain menikmati Danau Nyadeng,
Pengunjung juga bisa melihat pemandangan pegunungan kars.
Dengan mendaki Gunung Ketepu yang berada di dekat Danau Nyadeng.
Menuju ke puncak Gunung Ketepu bisa ditempuh dengan berjalan kaki selama 2 jam.